Tim Unit Perlindungan Perempuan dan Anak atau PPA Satreskrim Polresta Bogor Kota Rabu siang.
Mengamankan lima pelaku perundungan gadis remaja usai rekaman videonya viral di media sosial.
Kelima pelaku ditangkap di rumahnya masing-masing. Petugas juga menyita sejumlah barang bukti berupa
Rekaman video viral serta ponsel. Dari hasil pemeriksaan, motif kelima pelaku tega menganiaya
Korban karena terlibat perselisihan internal. 3 minggu yang lalu terjadi perselisihan. Mereka
Antara korban dan pelaku sebenarnya dalam satu grup yang sama, peer group yang sama, yang bernama.
Al Empang Pusat. Sebelumnya, aksi kekerasan geng gadis remaja terhadap seorang remaja putri.
Terekam kamera ponsel. Rekaman video ini pun kemudian beredar dan
Viral di media sosial. Video itu menayangkan seorang remaja putri menjadi bulan-bulanan gadis.
Lainnya di area pedestrian Kebun Raya, Jalan Jalak Harupat, Kota Bogor, Jawa Barat pada
Juni lalu. Selain dirundung, korban juga dianiaya oleh para pelaku. Akibatnya FC, remaja putri berusia
Tahun tersebut menderita luka memar dan lebam di bagian kepala serta trauma berat. Tim Liputan.